Dari sejak awal ketika pilihan ini diambil.
Mungkin akan ada badai yang terbesar yang pernah saya hadapi gitu kan.
Kenapa badai terbesar? Karena
Mungkin selama Menuai badai, setidaknya inilah yang menggambarkan.
Kondisi mantan juru bicara KPK, Febri Diansyah.
Setelah menerima tawaran sebagai pembela hukum tersangka.
Pembunuhan Brigadir Yosua Huta Barat, yakni Putri Candrawati.
Menjadi trending topik di media sosial.
Hingga dihujat oleh orang-orang terdekat.
Febri seperti tak gentar duduk dalam posisi barunya.
Kami sering punya jalan yang sama.
Pendapatnya sama, heroismenya sama.
Tapi dalam beberapa hal kadang-kadang kami berbeda juga.
Dan terkait dengan beberapa teman yang menyampaikan di publik kemarin.
Saya memahami itu sebagai sebuah
Kepedulian, atau ada yang bahkan menyebutkan secara eksplisit.
Ada yang menyebutkan secara eksplisit seperti itu.
Mungkin seperti itu ya.
Dari perspektif teman-teman tersebut tentu saja gitu.
Dan saya jawab, ini pilihan profesional saya.
Tetap ingin membangun objektivitas.
Ia menyebut tantangan terbesar sebagai pembela hukum Putri Candrawati.
Ialah fase skenario kebohongan yang sempat dilakukan kliennya beberapa waktu lalu.
Banyak orang sudah kadung tidak percaya dengan fase yang di tengah.
Fase kedua, fase skenario, fase kebohongan.
Ya, karena memang banyak sekali yang berubah-ubah. Bukan.
Saya bisa bilang bukan hanya berubah-ubah.
Memang ada kebohongan di sini.
Memang betul ada kebohongan ya?
Memang benar ada kebohongan di sini.
dan publik disuruh
Dan publik.
Disuguhkan dengan.
Skenario ini.
Lalu bagaimana mungkin publik bisa dengan mudah percaya ketika sudah pernah dibohongi?
ini ujian terberatnya
Ini ujian terberatnya.
Berbagai skenario memang sempat dibangun baik oleh Ferdy Sambo maupun Putri Candrawathi.
Termasuk laporan pelecehan seksual yang diterimanya dari Brigadir Yosua Hutabarat.

Namun Febri menegaskan ada fakta yang memang terjadi.
Yang dapat dibuktikan secara klinis meski bukan dengan visum.
Ada beberapa tools atau perangkat yang bisa memverifikasi itu.
Visum adalah salah satunya.
Tapi bagaimana kalau tidak visum?
Ada alat bukti yang bisa memverifikasi.

Meskipun undang-undang tentang TPKS saat ini itu mempermudah dalam tanda.
Kutip, satu keterangan korban saja cukup dengan tambahan bukti-bukti yang lain.
Namun proses verifikasi ini kan harus dilakukan nanti di proses persidangan gitu kan.
Apa tools lain yang bisa digunakan kalau visum tidak ada?
Karena aspek yang diakibatkan itu atau dampaknya itu adalah pada aspek psikologis.
Maka asesmen psikologi itu menjadi hal penting yang harus kita simak bersama-sama nantinya.
Selain apa yang kita sebut dengan circumstantial evidence yang ada di sekitar itu, yang bisa terverifikasi.
Tak hanya itu, Febri juga menuturkan ada tiga fase penting yang terjadi dalam kasus tewasnya Brigadir Yosua Hutabarat.
Yakni fase faktual, fase skenario, fase pembuktian yang akan segera bergulir.
Berkas tahap 2 ke pengadilan.
Besar mungkin ya. Fase. Fase ya. Fase pertama adalah ketika peristiwa itu terjadi. Mulai dari peristiwa di Magelang misalnya.
Terjadi. Ada fase kedua. Ini fase mungkin tidak berlebihan kita sebut fase skenario. Fase skenario. Skenario.
Fase kebohongan. Oke, jadi tadi fase inti, kemudian fase skenario. Fase pertama adalah fase ketika peristiwanya terjadi.
Peristiwa inti yang kita bahas panjang lebar beberapa bulan ini terjadi.
Yang kedua, fase ketika skenario.
Atau ada yang bilang kebohongan itu terjadi.
Dan yang ketiga, fase pengungkapan perkaranya.
Di balik silang sengkarut isu yang berkembang.
Sebenarnya dengan membagi tiga fase ini, kita akan bisa melihat secara lebih jernih.
Mana yang bisa dipercaya?
Mana yang
Mungkin terlalu cepat kita bilang langsung tidak percaya begitu.
Selain pengakuan ini, Febri Diansyah juga membeberkan sejumlah hal terkait kasus yang menimpa kliennya Putri Candrawathi.
Termasuk bagaimana emosionalnya Ferdy Sambo saat bertemu dengan dirinya.
Secara lengkap penuturan kuasa hukum Putri Candrawathi Febri Diansyah akan ditayangkan dalam special interview CNN Indonesia. Jawaban yang terpisah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Saya dianggap berada pada posisi yang